Di usia yang menginjak 66 pada tahun ini.
Kakek Daida tidak mengenal masa pensiun untuk bekerja.
Walau setiap hari harus mengayuh sepeda berkilo-kilometer.
Hingga bermandikan keringat.
Kakek tidak menyerah pada keadaan.
Dan tetap berjuang untuk mendapatkan rupiah.
Sebulan sekali kakek Daida membeli beberapa kilogram besi rongsok.
Untuk diubah menjadi aneka perabot.
Ya, walaupun menjual jasa mengasah pisau.
Kakek yang telah dikaruniai dua cucu ini.
Juga menjual pisau, panci, hingga sutil besi yang ia buat sendiri.
Kakek asal Indramayu, Jawa Barat ini.
biasa berkembang ke jawa barat
Keliling ke perumahan-perumahan padat penduduk.
Di sekitar Pademangan, Jakarta Utara.
Baik untuk menawarkan aneka perabot rumah tangga.
Atau sekadar jasa mengasah pisau.
Sekitar 5 tahun lalu.
Diasah oleh kakek setiap harinya.
Bahkan pelanggan harus memesan terlebih dahulu sutil dan panci yang dibuat olehnya.
Namun pandemi pada awal 2020.
Rata-rata dalam 3 tahun terakhir.
Ia paling banyak mendapat 10 orang pelanggan saja.
Biar punya duit dia.
Kalau kita ngasah pisau sendiri juga bisa sih.
Cuman biarin, kasihan abang.
Murah, iya murah, iya. Ya.
Ini standar ya.
Nasib tengah berpihak pada kakek hari ini.
Hingga siang sudah ada 7 pisau yang diasah olehnya.
Daida masih ingat betul.
Beberapa bulan yang lalu.
Ia bahkan pernah tidak punya uang sepeser pun.
Untuk sekedar membeli minum.
Perut yang belum diisi sejak pagi.
Membuat tenaganya lebih mudah terkuras.
Jaidah memang harus berhemat agar bisa.
Mengirim uang untuk istri di kampung halaman.
Dengan rata-rata pendapatan Rp10.000 sampai Rp30.000 per hari.
Berutang tidak jarang menjadi jalan satu-satunya kakek.
Bertahan hidup di tengah himpitan ekonomi.
Ya butuh buat makan.
Juga pernah waktu itu.
Perusak kontrakan kan.
Tuh, buat kontrakan.
Ya masih punya utang sih.
Juta 700.
Menjelang sore, kakek memilih sejenak pulang ke rumah kontrakannya.
Di kawasan Pademangan, Jakarta Utara.
Di kontrakan yang sudah ia tempati selama nyaris 10 tahun.
Sudah setahun terakhir kakek.
Tidak mampu membayar uang sewa sebesar Rp500.000 per bulannya.
Himpitan ekonomi tidak membuat kakek memanfaatkan.
Keadaan untuk mendapat belas kasihan dari sanak saudara atau kedua anaknya.
Lubuk hati kita.
Nggak ada sih ingin dikasihani tuh.
Nggak ada sama sekali.
Saya siap selagi Allah masih memberikan kekuatan pada kita.
Tetap saya berusaha upaya.

walaupun dalam perjalanan ke kawasan pademangan jakarta utara ini tidak ada yang berhasil memperkuatkan kakek ini
Usai sejenak beristirahat.
Kakek kembali bergegas.
Menggoes sepeda hingga malam menjelang.
kakek berharap agar sore ini
Kakek berharap agar sore ini.
Ada banyak orang yang menggunakan jasa asah pisau yang ia jajakan.
Agar kakek dapat segera melunasi utang.
Dan mengirimkan uang untuk istri tercinta di kampung halaman.

Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.
dwi agung yudharto